Presiden Jokowi menyebut inisiatif mengajukan proposal perdamaian ke Ukraina yang dilakukan oleh Menteri Pertahanan Prabowo Subianto bukan perintah darinya.
Presiden Jokowi akan meminta penjelasan langsung dari Prabowo terkait dengan proposal perdamaian tersebut dalam pertemuan Rabu 7 Juni.
Itu dari Pak Prabowo sendiri.
Tapi saya belum bertemu dengan Pak Prabowo.
Nanti mungkin hari ini atau besok akan saya undang. Minta penjelasan mengenai apa yang Pak Menhan sampaikan.